Anda tentu pernah mencicipi tempe.
Tempe kerap hadir sebagai pelengkap hidangan sehari hari atau sekedar camilan.
Dari belasan jenis tempe yang ada di Indonesia.
Kali ini kita ulas tiga jenis olahan tempe saja ya.
Olahan tempe pertama adalah tempe goreng.
Umumnya tempe goreng dibuat dari campuran tepung terigu dan sedikit tepung kanji.
Untuk memberi efek renyah di luar, tapi masih lembut di bagian dalam.
Ini si panas.
Ini tepungnya sih yang.
Sementara tempe mendoan diolah dari tempe mentah yang dicampur tepung terigu dan tepung beras.
Proses menggorengnya pun tidak sampai matang sempurna.
Wajar, sebab tempe asli Banyumas, Jawa Tengah ini berasal dari kata mendoan yang berarti setengah matang atau lembek.
Kulitnya ini biasanya nggak yang
Jadi kayak masih ada lembut.
Bisa dibilang kayak belum.
Matang sempurna gitu.
Tapi justru di situ sensasinya.
Tepungnya ini udah dibumbuin terlebih dahulu.
Nah, olahan tempe ketiga mungkin asing bagi sebagian orang.
Sebelum kita ulas,
Kita cek dulu ya.
Nah, ada yang tahu nggak?
Ibu coba tebak tempe ini apa?
Tempe Makan dulu.
Dia mau cobain dulu ya.
Masih hangat nih.
Mendoan ini mah.
Ini tempe gembus.
Bedanya apa tahu?
Gembus mungkin lebih empuk ya.
Kalau dibilang tempe mendoan tapi
Tempe mendoan bukan sih?
Anda tahu jenis tempe selain mendoan apa?
Tempe mendoan, tempe goreng, tempe bacem.
Tempe apa lagi ya?
Rata-rata masih menyangka ini adalah tempe mendoan.
Secara tampilan hampir sama.
Tapi jenis tempe yang digunakan berbeda.
Beda. Kelihatan beda.
Banget karena kalau yang gembus.
Ampas tahu ya.
Yang cenderung lebih halus.
Kalau yang ini kan.
Kedelainya sudah masih terlihat bijinya.
Tekstur empuk tempe menjadi pembeda utama.
Ini sama seperti tempe lainnya.
Tempe gembus difermentasi dengan jamur.
Hanya saja bahan utamanya adalah ampas tahu.
Yang tekstur biji kedelainya sudah hancur.
Kata tempe berasal dari.
Bahasa Jawa kuno, yaitu tumpi.
Yang berarti makanan berwarna putih.
Konon tempe telah ada sejak abad ke-16.
Di Tembayat, Klaten, Jawa Tengah.
Ini tercatat dalam Serat Centini.
Yang ditulis pada abad ke-19.
Di era tanam paksa itu kan.
Masyarakat Jawa pada saat itu menggunakan produk-produk lokal yang ada gitu ya.
Singkong yang tadinya hanya ditanam sebagai pagar rumah gitu.
kemudian ubi jalar, dan antara lain juga kedelai gitu.
Dan masyarakat ini kemudian mengolah berbagai bahan makanan yang ada ini menjadi olahan gitu.
Salah satunya adalah menjadi tempe.
Bagi saya yang terbilang baru mencoba tempe gebus.
Sensasi rasanya ini cukup berbeda.
Nah, kalau Anda lebih suka yang mana?
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.